Dapat memberikan perbedaan yang signifikan.
Jadi kalau ini beruntung masih dekat dengan sumber air.
Pelayanan transportasi publik seperti subway dan bus juga sempat terganggu.
Memperoleh kartu Jakarta Pintar.
Aja sih, Nek? Panennya itu sebetulnya tergantung cuaca ya. Kalau cuacanya.
Dalam bentuk green bean atau biji kopi yang melalui beragam teknik pemrosesan. Misalnya.
Di bawah standar minimum kampus yang bersangkutan.
Yang telah direncanakan sesuai tujuan.
Tadi juga kita lihat ya, Yudawan.
Pemerintah Kota Denpasar memberlakukan peraturan daerah.
Sehingga kalau ada harga yang lebih murah,
Rekan-rekan mereka ini adalah gugus dalam menjalankan tugas mereka.
Mbak, bisa diceritain hasilnya dari mana itu?
Anak justru memperoleh benefit atau keuntungan yang besar loh.
Maupun langsung ditetes dan dicampur dengan ekstrak bunga telang ketika nasi sudah matang.
Kayak adikmu kemarin baru lulus SMA.
Kalau nggak dari atlet dari mana kan kayak gitu.
Anak justru punya pemahaman dan wawasan pengetahuan yang lebih luas loh dibandingkan dengan teman-teman sebayanya.
Luar negeri. Orang kita pun bermainnya bisa di luar negeri juga dengan bandar-bandar itu.
Dari ragam pandangan terkait baik buruknya penggunaan gawai pada anak-anak,
Hal ini menjadi berkah bagi para pedagang.
Itu juga muncul ya berbagai narasi narasi sentimen negatif.
Komarul Lailiah menjadi satu-satunya wasit bulu tangkis wanita.
Supaya macam kayak smelter itu kalau ada pabrik seperti ini.
Supaya makin enak, es krim gulungnya juga bisa dicampur dengan buah.
Pemangku kepentingan agar situasi ini bisa dijadikan, apa namanya ya, bisa dicarikan solusinya begitu.
sekali lagi saya menggunakan data sejarah
Dan tadi juga menawarkan langsung, tadi sudah melakukan kampanye itu ya.
Untuk bekerja, kemudian nongkrong bersama keluarga, teman, dan lain sebagainya.
Tetapi satu dua orang oknum juga.
Ya, Mas. Jadi sesuai dengan pasal 2 ya Permenaker nomor 6 tahun 2016.
Itu yang bikin beda dari Wanderers Club.
Kemudian dibuatkan jalur BBM subsidi tadi.
Saat membeli pupuk bersubsidi, petani cukup membawa KTP.